Mereka minum obat dalam bentuk cair ataupun dalam bentuk sirup.
Nah, sehingga tentunya kita juga tidak mengenyampingkan ya saat ini walaupun kita memberikan pengobatan fomepizol.
Jadi pada kasus-kasus tadi juga disampaikan oleh Ketua IDAI ya, bahwa saat ini kasus-kasus yang masuk kriteria.
Gangguan ginjal akut atipikal progresif itu langsung diberikan pengobatan fomepizol.
Karena memberikan harapan.
Kan tadi Ketua IDAI mengatakan anak datang ke rumah sakit, keluhannya hanya tidak bisa kencing atau kencingnya makin lama makin sedikit.
Tapi cepat sekali.
Kemudian akhirnya koma, kemudian dia masuk diberi intubasi ya, artinya dia masuk ke dalam ventilator.
Dan tidak berapa lama kemudian meninggal.
Bahwa angka kematian itu sejak tanggal 27 Oktober sudah tidak ada lagi. Yang tadinya kita temukan rata-rata.